Setelah pulau paling ujung di Indonesia, Papua, kini penyedia jasa transportasi online Gojek resmi melebarkan sayap ke Asia Tenggara.
Setelah Ho Chi Minh City, PT Gojek Indonesia resmi beroperasi di kota Hanoi, Vietnam melalui GoViet.
Dengan cara pendekatan lokal, Gojek mengaku tidak memiliki kesulitan menembus pasar dan regulasi di Vietnam.
Sejak peluncuran perdana di Ho Chi Minh City awal Agustus lalu, aplikasi GoViet telah diunduh oleh 1,5 juta kali oleh konsumen Vietnam.
Pendiri Gojek Nadiem Makarim mengatakan ini merupakan capaian tertinggi.
Meski demikian, Nadiem tak menyebut jumlah investasi Gojek di Vietnam. Untuk jumlah investasi kita nggak boleh disclose, itu memang confidential, saya juga nggak bisa.
Disclose itu, mohon maaf. Tapi dari sisi angka-angka, ada dua angka mungkin yang kami siap share. Satu adalah 1,5 juta unduhan, 1,5 juta download. Itu mungkin dicek, mungkin itu rekor di sini download secepat itu. Tapi mohon dicek.
Yang kedua adalah kita udah register driver kita hanya beroperasi 2 bulan sudah 25.000 driver kita di GoViet.
Itu luar biasa sekali.
Layanan GoViet sebagai identitas baru Gojek mengikuti karakteristik negara dan konsumen Vietnam.
Rasio pengendara motor.
Yang besar dibandingkan mobil menjadi alasan GoViet merambah konsumen Hanoi sebagai kota terbesar kedua di Vietnam.
Melalui platform Gojek, GoViet baru bisa melayani GoRide dan GoSend sejak 12 September.
Setelah Vietnam, dalam waktu dekat Gojek akan membuka layanan serupa di Thailand, Singapura, dan Filipina hingga akhir 2019.